Jakarta Utara dikenal sebagai surga makanan, termasuk dessert. Kafe yang menyajikan dessert.
Tidak cuma ada di jalan utama. Kali ini saya ajak Anda menilik kafe berkonsep rumahan yang
Berlokasi di dalam perumahan, tepatnya di Jalan Pelepah Kuning 2, Kelapa Gading. Karena lokasinya
Berada di perumahan, ada beberapa aturan yang harus kita ikuti. Salah satunya, memencet bel.
Layaknya sedang bertamu ke rumah teman atau saudara, kita menunggu dipersilakan masuk oleh
Tuan rumah. Begitu masuk, ada freezer jumbo yang menyajikan es krim dengan beragam jenis dan rasa.
Mulai dari es krim berbentuk kotak hingga kue-kue cantik berbahan es krim. Semua es krim yang dijual.
Di sini homemade ya, alias dibuat sendiri. Tinggal pilih mau yang mana. Masuk ke sini langsung disambut.
Sama suasana yang super homey. Dan sekarang
Saya udah milih dua es krim, Black Forest sama Green Tea yang katanya sih favorit ya di sini. Kita
Cobain ya. Pahit black forestnya dapet. Di tengahnya asam seger dari berry-nya. Enak. Nah, kita cobain yang green.
Tea. Favorit kedua, pahit khas green tea, berasa banget. Kalau Anda suka sama teh atau green tea.
Kedai es krim ini ditata seperti rumah sendiri agar tamu yang datang merasa nyaman. Oh iya, karena
Kan saya tinggal di sini, jadi sebaiknya pencet bel dulu biar kita tahu kalau ada tamu yang datang.
Harga es krim yang dijual di kafe yang berdiri sejak 2002 ini dibanderol Rp35.000 per potong.
Sementara harga tart es krim Rp380.000 untuk ukuran sedang dan Rp550.000 untuk ukuran besar.
Masih di Kelapa Gading, tepatnya di Jalan Tarian Raya Timur, ada kafe lain yang mengusung konsep homey. Kafe
Ini menyediakan aneka dessert, mulai dari es krim, brownies, croissant, dan olahan buah. Enak aja ya tempatnya ya.
Homey, kopinya sih terutama ya. Kan kita kalau nyari di sini kan pasti kopinya ya, kopinya jauh lebih enak.
Tempatnya juga lebih homey, terus semuanya sih overall sih secara overall enak lah.
Harga dessert dan minuman manis di kafe ini berkisar Rp40.000 hingga Rp60.000.
Sebagai salah satu pusat kuliner, rasanya kurang puas ya kalau ke Kelapa Gading cuma mau datang, makan atau icip-icip di satu tempat aja.
Dan biasanya kalau udah kenyang makan yang gurih, masih pengen yang manis-manis gitu.
Di Kelapa Gading banyak sekali kafe atau tempat-tempat yang konsepnya rumahan seperti ini yang bisa Anda kunjungi kalau lagi nyari yang manis-manis sebagai hidangan penutup.
Paramita Cahya, Yoga Aris Pratama, Jakarta.